Seorang mahasiswa yang tengah duduk di sebuah minimarket di kawasan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung, Jawa Barat,
Menjadi korban salah sasaran keributan antara dua kelompok pemuda Senin malam.
Akibatnya korban mengalami luka bacok pisau di kedua tangannya.
Dalam rekaman kamera pengintai atau CCTV sebuah minimarket,
Peristiwa penyerangan dilakukan oleh salah satu kelompok pemuda terhadap kelompok pemuda lainnya.
Kejadian ini terjadi Senin malam di sebuah minimarket di kawasan Sukabirus,
Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Salah seorang pemuda membawa belati.
Saat dihampiri, para pelaku yang diduga berjumlah 4 orang.
Kelompok yang akan diserang langsung berhamburan melarikan diri.
Salah satu pelaku justru mengarah kepada seorang mahasiswa yang tengah duduk di depan minimarket tersebut.
Korban yang bernama Frankie Lombur Sinaga mengalami dua luka di kedua tangannya akibat sabetan belati.
Frankie langsung dibawa ke klinik terdekat.
Guna mendapatkan penanganan medis.
Di kasir posisi ya. Di kasir. Lihat banget kejadiannya gimana sih kan bisa diceritain? Ya kalau nggak terlalu ini sih, soalnya kan si yang diserangnya masuk ke dalam ya. Sedangkan si korban yang nggak tahu apa-apa, cuma diam aja. Jadi yang lagi nongkrong dianya, lagi kurang tahu sih, tapi kayak mahasiswa. Lagi nongkrong gitu. Itu mahasiswa atau gimana?
Sementara itu, Kapolsek Dayeuhkolot Kompol Sudrajat mengatakan,
Franky merupakan korban penyerangan salah sasaran.
Saat ini sementara masih dinyatakan dianggap salah sasaran.
Dianggap salah sasaran, mengingat memang tidak ada permasalahan yang awalnya dari.
Dan untuk saksi malam ini, tadi malam pun semuanya sudah clear diadakan pemeriksaan, termasuk saksi korban.
Selanjutnya, saat ini kami sedang mengadakan penyelidikan dan mudah-mudahan teriring doa supaya hal ini segera cepat selesai.
Kasus penyerangan ini ditangani oleh Polsek Dayeuhkolot.
Hingga kini kepolisian tengah melakukan penyelidikan dengan mengumpulkan bukti-bukti dan keterangan saksi-saksi untuk menangkap para pelaku.